makanya nona sedih banget pak maman udah gak sama nona lagi sekarang
Sedih banget Pak Maman udah nggak sama Nona lagi sekarang. Tapi baguslah Pak, di keadaan kayak gini Pak Maman bisa tenang.
Oh ya, Pak Maman udah dapat pesangon kan dari Papa?
Neng Nona jangan pikirin Pak Mamat.
Neng Nona mau ke mana?
Pak Maman antar ya.
Neng mau ke rumah Mas Jody kan?
Iya, tapi udah nggak apa-apa, Pak Maman.
Aku bisa naik taksi kok, lagian Pak Maman kan udah gak kerja lagi sama Nona.
Udah gak apa-apa ya.
Nggak usah, Pak. Nggak usah, Pak Maman. Maaf, Pak. Saya dari otomobil, Pak. Bapaknya ada? Ada. Dari mana?
Saya dari Diamond Berlian.
Sekarang juga kamu pergi ke alamat ini.
Jalan Cendrawasih 10, Menteng.
Ya, kamu jemput dan bawa pulang Neng Nona.
Dia sekarang sedang berada di rumah calon suaminya.
Kakek takut kalau ada apa-apa dengan Neng Nona.
Aku hari ini ada interview pekerjaan, Kek.
Aku nggak mungkin ke sana, Kek.
Lagi pula kan kakek tahu dia perempuan paling galak sedunia, kek.
Nara yang bikin bangkrut keluarga Neng Nona itu.
Keluarga calon suaminya.
Ini di rumah bos kakek aja banyak sekali wartawan yang datang.
Pokoknya kalau sampai terjadi apa-apa dengan Neng Nona,
Kamu harus tanggung jawab.
Kek, kek, sebentar, kek.
Kenapa kalau urusan perempuan ini harus ada hubungan sama aku?
Saya harus percaya sama Herlambang.
Ngapain lagi kamu kemari?
Kamu kan sudah saya pecat.
Mau menertawakan saya?
Pak, soal itu nanti saja saya jelaskan.
Soalnya sekarang di luar banyak wartawan, penagih-penagih hutang.
Bapak dan Ibu jangan ke mana-mana.
Rumah kita diserbu orang.
Kita kan pasti malu sama tetangga.
Kau usir mereka.
Cepat kamu usir mereka sekarang.
Nanti kalau udah kenyang, aku tinggal ke rumahnya Winona.
Aku minta maaf sama keluarganya.
aku menikah dengan winona

Aku menikah dengan Winona. Pemirsa, sekarang kami masih
Berada di depan rumah pengusaha.

Batal jual beli saham.
Ternyata emang aku.
Semua.
mama tahu kok
bapak bisa mengerti
bapak bisa mengerti
Adalah Jody Herlambang, calon menantunya sendiri. Sementara Jody sendiri.
Membatalkan pernikahannya dengan Winona, putri Indonesia. Tepat di hari pernikahan mereka. Sebenarnya apa yang terjadi, pemirsa? Mari kita saksikan.
Ya, Pa.
Papa tenang aja.
Nggak usah khawatir.
Mama tahu kok.
Gimana cara menghadapi Jody.
Apa tidak sebaiknya kita kasih tahu Jody saja soal adik kamu dan Irwinsyah dulu?
Kalau seandainya Jody tahu, Ma, mungkin dia akan bisa mengerti tentang perasaan Mama.
Dan dia tidak akan ngotot untuk menikah dengan Winona.
Mama nggak mau.
Biar itu semua jadi urusan kita.
Mama udah gak mau lagi mengingat-ingat peristiwa itu.
Terlalu sakit, Pa.
jangan marah pak
Mama tutup dulu ya.
Itu Jody nggak tahu kenapa teriak-teriak.
Apa sih teriak-teriak pagi-pagi kayak orang kesurupan?
Mama cium dulu kamu dulu ya.
Biar nggak teriak-teriak lagi.
Nanti dulu deh cium-ciumannya.
Coba Mama duduk, terus Mama jelasin apa yang ada di TV itu sekarang tuh.
Itu apa yang ada di berita?
Kenapa semua wartawan tahu dan bilang kalau aku sudah mengambil perusahaan papanya Winona?
Sekarang semua perusahaan milik papanya Winona udah jadi milik kamu.
Udah deh, Mama sekarang nggak usah banyak alasan.
Sekarang jawab dengan jujur.
Bener kan? Ini pasti kerjaannya mama sama papa kan? Yang mau memisahkan aku dengan Winona, ya kan?
Oke, kalau begitu, nggak ada masalah. Aku tinggal balikin aja perusahaan papanya Winona sama yang punya.
Ya kan? Toh juga itu atas nama aku. Aku yang berhak dong.
Jody, Mama tuh kadang-kadang aneh sama kamu.
Wajar dong kalau papa kamu ingin kamu itu punya jodoh, orang yang bisa membantu papa di kantor.
Membantu untuk majuin perusahaan Papa. Bukannya nantinya morotin kamu.
Seharusnya mama itu bisa membujuk papa supaya papa tidak melakukan hal-hal seperti itu.
tuh tuh tuh tuh tuh tuh tuh
Tuh, tuh. Ah. Mama jahat, pokoknya jahat.
Jody, kamu itu kalau bicara.
Suka nggak dipikir dulu ya. Asal ceplos-ceplos aja.
Kamu tuh gak pernah berpikir, gak pernah ngerasain kalau mama tuh sayang sama kamu.
Mama yang hamil 9 bulan, mengandung kamu, melahirkan kamu, mengurus kamu sampai kamu sebesar ini.
Terus kamu bisa bilang kalau mama jahat.
Kalau mama jahat, kamu apa?
Kabur dari rumah.
Tolong bawa Jody keluar dari rumah ini sekarang.
Mas Yudi, Bu.
Nggak usah diusir, mah.
Satpam tolong bawa dia keluar.
Mas. Aku juga bisa keluar sendiri.
Kamu pikir itu hidup gampang?
Tanpa pakai uang. Sebentar lagi kamu akan datang sama mama.
Pikir nggak bisa hidup sendiri.
Aduh, kenapa gue bilang gue mau kabur ya?
Ah, nurut ah, nggak ngerti juga.
Mana sini, pinjam duit.
Tapi tinggal 10.000, Mas. Kan belum gajian.
Buat apaan 10.000?
Ayo deh, pinjam telepon sini.
sisil pulsa anda tidak cukup

Nggak ada pulsanya nih. Iya, Mas. Saya lupa.
nggak ada mas
buat apaan sepuluh ribu
jika anda delta mega ganti
terima kasih mas
terima kasih mas
Sini.